Dia baru sekitar 5 tahun kerja sama Mas Bram.
Klien Mas Bram yang waktu itu.
Kayaknya nggak mungkin juga.
Umur Soraya kan baru sekitar 30 tahunan.
Jadi gak mungkin dia punya anak seumuran anak.
Ngambil kesempatan dalam kesempitan.
Ini semua gara-gara lu, Justin.
Kalau jaga gawang yang bener dong.
Pedih hati ini.
Gimana bisa konsentrasi sama pertandingan?
Tadi katanya Dina mau curhat sama aku.
Dia mungkin udah curhat sama Bimo.
Aku harap Medina gak sedih lagi.
aku dari yang bimo
kamu nggak boleh jadi maaf
Sebenarnya.
Kayaknya.
Bimo deh.
Karena biar gimana pun juga, Bimo gak boleh tahu soal aib keluarga aku.
Kok malah diam?
Enggak. Aku udah gak apa-apa kok.
Sekarang udah mulai tenangan.
Kayaknya aku mau pulang sekarang aja deh.
Kamu keberatan nggak kalau misalkan nganterin aku pulang?
Bisa sih. Yaudah aku setirin ya.
Tapi ganti baju bentar.
Kenapa hati aku jadi gak enak kayak gini ya?
Pas ngeliat Dina bersandar di Bimo tadi.
Padahal aku tahu Dina tuh senang banget kalau dekat sama Bimo.
Sebagai sahabat, aku gak mau nyakitin Dina.
Tapi kenapa hati aku tuh gak bisa terima ketika Dina seperti itu sama.
Kira-kira mereka salah paham nggak ya?
Pas tadi lihat Medina bersandar di pundak gue.
Apa gue harus jelasin aja sama dia?
Kalau gue tuh sebenarnya nggak ada apa-apa sama Medina.
Sekretarisnya Mas Bram yang namanya Susanti.
Dia baru sekitar 5 tahun kerja sama Mas Bram.
Atau Soraya? Klien Mas Bram yang waktu itu.
Umur Soraya kan baru sekitar 30 tahunan.
Jadi gak mungkin dia punya anak seumuran anakku.
Seperti apa anak itu sekarang?

nanti keburu dingin bu

enggak usah bu
Aduh.
Ya, kan ini baru ganti.
Aku pikir tadi tuh gak ada orang di sini.
Yaudah kalau gitu.
Aku pergi.
Ya ampun, Meka.
Yang sakit apanya?
Enggak, gue gak.
enggak enggak enggak
Kenapa jadi deg-degan kayak gini ya kalau deket sama Bimo?
Tapi Meka, kamu gak boleh.
Aku harus nyelesain kerjaan aku.
Kok lama banget ganti bajunya?
Aduh.

ya juga sih
tapi aku kan mau pulang
kamu enggak apa apa nanti pulang sendiri

aku juga masih ada kerjaan
tidak ada apa
Bimo?
kamu mau bergurau
Kan emang tugas.
Meka, tapi aku kan mau pulang. Kamu gak apa-apa nanti
Iya nggak apa-apa kok. Aku juga.